Sebuah video viral menunjukkan seorang pria nekat mengganti barcode QRIS pada kotak amal di Masjid Nurul Iman, Blok M, Jakarta Selatan.
Saat melakukan aksinya, tersangka tampak tenang meski sambil memantau situasi di sekitar masjid.
Menurut marbot masjid saat ditemui pada Senin, peristiwa yang terjadi pada Kamis pekan lalu ini baru diketahui pada Minggu.
Pengurus masjid curiga saat melihat ada stiker kris pada sejumlah kotak amal dan bahkan pada sejumlah bagian dinding masjid.
Awalnya kita juga nggak tahu ya, jadi dia sekitar jam 10.30. Nah, terus dia naik itu dia main pasang-pasang itu aja, barcode kayak gitu kan.
Setiap kotak dipasangin sama dia. Di lip kaca yang di situ ditempelin juga.
Setelah viral di media sosial dan mendapat laporan, Polres Metro Jakarta Selatan Senin siang mulai menyelidiki kasus upaya penipuan penyaluran uang amal.
dengan modus pengelolaan
Penggantian barcode kris pada kotak amal di sejumlah masjid di Jakarta Selatan.
Polisi telah melakukan olah tempat kejadian perkara di sejumlah masjid yang dijadikan sasaran aksi tersangka.
Polisi juga menyita video rekaman kamera pengawas masjid yang merekam aksi tersangka pada saat mengganti barcode kris.
Dari sejumlah video rekaman kamera pengawas, polisi memastikan peristiwa yang terjadi di sejumlah masjid tersebut dilakukan oleh tersangka yang sama.
Untuk saat ini indikasinya sudah lebih dari satu lokasi.
Ada di Kebayoran Lama dan ada juga di Pondok Indah Pancoran ya.
Pondok Indah dan Kalibata.
Salah satu korban dari beberapa tempat sudah membuat laporan polisi di Polres.
Di sini masih kami dalami lagi jika ada korban-korban yang lain.
Hingga Senin siang, penyidik Polres Metro Jakarta Selatan masih memburu tersangka penipuan di tempat ibadah tersebut.
Peristiwa ini juga menuntut kewaspadaan lebih, terutama dari Dewan Kemakmuran Masjid dan juga jemaah yang akan berinfak melalui kris.
Badru Zamal, Jakarta.